Ya, bicara tentang minat baca masyarakat Indonesia yang terbilang rendah.
Jika dibandingkan dengan negara-negara lain, kita akan coba melihat ya.
Seperti apa perbandingannya minat baca masyarakat Indonesia dibandingkan dengan beberapa negara yang lain?
Ada satu data dan juga informasi yang bisa kita lihat.
Coba ya, ini adalah beberapa negara yang memiliki minat baca yang cukup tinggi.
Finlandia, Norwegia, Islandia, semuanya berada di Eropa Utara.
Ini merupakan negara atau tiga negara dengan minat baca paling tinggi.
Di manakah letak Indonesia? Sama-sama kita coba lihat ya.
Apakah masuk 10 besar? Oh, ternyata tidak.
Besar pun tidak ada nama Indonesia.
Kita putar lagi terus, kita geser lagi, kita geser lagi, kita geser lagi.
Nah, ini dia Indonesia. Indonesia ada di peringkat 60 dunia.
Jika diukur dari banyaknya minat baca masyarakat Indonesia terhadap membaca buku.
Bukan saja hanya itu yang harus kita perhatikan, tetapi juga ini nih pemirsa.
Di Indonesia sendiri kita perlu tahu di daerah mana saja ya.
Yang memiliki minat baca cukup tinggi.
Kita pantau dari minat baca terhadap buku, lalu terhadap buku elektronik.
Ataupun juga terhadap buku-buku pelajaran.
Kalau kita perhatikan ya, di sana ada satu informasi yang menarik.
Bahwa DI Yogyakarta itu memiliki jumlah pembaca paling tinggi.
Persen terhadap surat kabar atau majalah, diikuti oleh Kalimantan Utara.
Lalu DKI Jakarta.
Jadi DKI Jakarta urutan nomor 3.
Di angka 14%.
Lalu terhadap buku-buku elektronik atau e-paper ataupun juga e-book misalnya.
Di Yogyakarta masih ada di urutan pertama.
Bahkan angkanya cukup tinggi yaitu 57,85% diikuti oleh Jakarta dan juga kemudian Bali.
Sementara itu, untuk buku-buku sekolah atau buku-buku pelajaran.
Kepulauan Riau di angka 74%, tinggi sekali angkanya.
Diikuti oleh Yogyakarta dan juga DKI Jakarta.
Jadi Yogyakarta ini merupakan daerah yang cukup tinggi ya.
Terhadap minat baca, apakah terhadap buku pelajaran, majalah.
Ataupun juga koran dan juga buku-buku elektronik.
Nah, kita akan coba lihat perbandingan konsumsi penduduk dewasa terhadap
Televisi, radio, majalah dalam seminggu.
Nah, Daniar juga bisa sama-sama lihat nih.
Ternyata pemirsa ya, bahwa masyarakat dewasa atau penduduk dewasa.
Mereka membaca koran sangat rendah.
Persen yang menonton televisi. Bahkan angkanya kalau kita lihat dari 2011.
Ke 2015 angkanya meningkat.
Sementara itu untuk mendengarkan radio menurun tajam.
Dan juga membaca koran ataupun majalah juga menurun tajam.
Kalau saya sih memang menonton TV ya. Jadi ini kan ada satu survei.
Ya, memang dilakukan secara terus-menerus setiap tahunnya.
Karena memang untuk sumber bacaan kita bisa dikatakan juga sebetulnya banyak.
Tapi tempat untuk membaca bukunya.
Ada satu hal juga yang mengkritisi perpustakaan di Indonesia.
Nampaknya sedikit dan kurang apa ya, memberikan semangat masyarakat untuk masuk ke sana.